Malah Mas, tukang pijitnya udah datang.
Oh, tukang pijit. Tapi saya nggak pesan tukang pijit.
Barangkali teman Mas yang mesen.
Aduh, gimana dong, Mas? Tukang pijatnya sudah kita panggil.
Tuh, denger tuh, band apaan, lagu apaan tuh?
Masih bagusan juga band gua.
Alah, sombong banget sih lo, sok jagoan.
Lo emang kenyataannya gimana dong?
Eh, kalau lo ngerasa lebih jago daripada mereka, lo nyanyi di depan, berani nggak?
Tempat kayak gini? Iya. Aduh Raka, tempat kayak gini tuh gak level buat suara gua.
Suara gue tuh pantasnya tuh ya di penghargaan piala apa.
Alah, alasan aja lo, ngemeng lu bau.
Maju kalau berani.

Jangan ngemeng aja lu.
Iya, udah cepetan.
Pantesan aja dia ngotot minta studio band.
Berpaling, berpaling dari diriku. Ku tak bisa, ku tak hidup, ku tak bisa, tak bisa hidup tanpa kamu. Parararara.
Sekarang.
gak bisa hidup
Aksi. Para pa pa pa pa. Para pa. Aman.
Apa fakta kekasih, mengapa kau
Berpaling dari dirimu. Ku tak bisa, ku tak mampu.
Aku tak bisa, tak bisa hidup tanpa kamu.
Oh, hanyalah dirimu yang ku tahu.
Muji aku. Kamu sendiri.
Kelihatannya gimana? Sendirian sih. Kamu juga sendiri? Enggak, tadi sama kakak aku, tapi nggak tahu di mana.
Ya udahlah, biarin aja, lupain dia.
Boleh duduk sini?
Pantesan kamu punya lesung pipit ya.
Sekarang apa yang harus gue lakuin ya?
Kayaknya nggak mungkin deh.
Cewek secantik kamu sendirian.
Aku itu baru diputusin sama cowok aku.
Dia lebih milih dinikahin sama gadis pilihan orang tuanya.
Kayak lagu-lagu aja.
Tapi ya udahlah, nggak usah dipikirin.
Hal seperti itu tuh udah biasa.
Udah gak istimewa lagi.
Kalau kata pepatah bilang nih ya.
Bersatu kita teguh.
Bercerai kita kawin lagi.
Saya masih cinta sama dia.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu patah hati gitu.
Cewek secantik kamu patah hati.
Aduh, rugi banget.
Mendingan kamu cari lagi.
Kamu buka lowongan selebar-lebarnya.
Aku jamin pasti banyak yang daftar.
Sejak pandangan pertama di kolam renang.
Udah deh, gak usah pakai ngerayu-rayu.
Basi tau gak gombalnya?
Semua cowok tuh sama aja di mata saya.
Angkat, angkat aja lagi. Nah, saya diem.
Bakal ngomong.
eh eh mantap
Kamu masih milik aku. Siapa yang bilang aku masih milik kamu? Kamu tuh nyeleweng. Kamu malah pilih gadis itu dibanding saya.
Maaf, dia perempuan, kasar kalau kayak gitu.
Jangan ikut campur ya. Ini pacar saya.
Eh, aku bukan pacar kamu lagi ya.
Kamu tuh nyeleweng, kamu nikah sama dia.
Pergi, pergi, pergi sana.
Mana lagi?
aduh sakit herma
pergi ke sana
aduh mereka mana lagi

Lepasin, kalau kamu masih narik saya.
Udah punya istri masih ngejar-ngejar saya.
Terus cowok gilanya ke mana?
Yaudah ya, Pit.
Saya mau pergi dulu.
Kakak kamu emangnya ke mana?
Tahu nih.
Dari tadi saya teleponin nggak diangkat-angkat.
Tahu deh ke mana.
Mungkin dia di kamar kali.
Barangkali dia ketiduran.
Orang kayak Raka jam segini ketiduran.
Kayak nggak mungkin deh.
Eh, lu ntar mau ke kafe nggak?
Kok males sih?
Habis lu dari tadi marah-marah terus sama gua.
Sok-sok ngajakin kafe biar gue seneng gitu.
Enggak, ini gue serius.
Ntar kalau kita udah nyampe sana, lu ngajak pulang lagi.
Enggak, udah ayo ikut gue ini ke kafe.
Atau jangan-jangan dia mau ngerjain saya lagi.
Masa ada kakak ngerjain adik segitunya sih?
Ya udah deh, mendingan kita cari aja yuk kakak kamu di kamar kamu.
Enggak lah, saya sekalian balik ke kamar.
Kamarnya kan sebelahan ya, depan-depanan maksudnya.
Kamarnya kayak kosong deh.
Coba pencet belnya lagi aja.
Buka dong, Kak.
Saya mau menghantarkan handuk ini.
Saya nggak pesen anduk deh.
Tapi ini pesanan dari kamar 309.
Barangkali teman Mas sendiri.
Kah, tuh kan.
Sabar ya, Dim.
Dari tadi udah ditelepon tapi nggak diangkat-angkat.
Enak lo gue kerjain.
Tukang pijitnya udah datang.
Oh, tukang pijit.
Tapi saya nggak pesen tukang pijit.
Barangkali teman Mas yang mesen.
Gimana ya? Saya nggak pernah mau dipijit, Mas.
Tukang pijatnya sudah kita panggil.
Mas, udah deh, saya lagi pusing.
Nggak usah bikin saya marah deh.
Udah deh, Mas. Udah.
Emang enak dikerjain.
Jangan-jangan Raka udah ninggalin saya lagi pergi ke Jogja duluan.
Soalnya dari tadi pagi tuh dia marah-marah terus.
Dia malah mengancam kalau dia mau pergi ke Jogja sendirian.
Kak, bukain dong, Kak. Masa gue ditinggal sih? Kayaknya sekarang.
Waktunya nih.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
kayaknya sekarang waktunya nih